Ketua Umum Aliansi Jurnalis Independen Abdul Manan pada Sabtu siang menyatakan maklumat Kepala Polri tentang FPI khususnya poin 2 huruf D bertentangan dengan Undang-Undang Pers.
Ia meminta Kepala Polri mencabut maklumat tersebut serta karena mengancam tugas pers dalam melakukan peliputan mengenai FPI.
Kalau menurut kami itu sebaiknya pasal 2D itu dicabut lah, karena kalau bagi wartawan itu kan jelas bahwa kita menilai ini mengancam wartawan dan media yang sangat pihak yang sangat potensial untuk dijerat dengan pasal ini.
Dan yang secara regulasi kan juga bertentangan dengan undang-undang pers.
Karena Undang-Undang Pers melindungi wartawan dalam menjalankan fungsi termasuk
Mencari dan mempublikasikan informasi.